Lu udah dibeliin segala macem.
Mesti mau, nggak bisa.
Harus kawin sama dia, sama si Husen.
Gue kagak ngerti omongan.
Gua.
Kalau gue disuruh lukis.
Pura-pura jadi istrinya dia. Lo
Ya, ini kan sekolahnya si Glenn sama si Lucky.
Aduh, aduh, terus gimana dong kalau kita ketahuan?
Jadi produser gadungan.
Lu kan produser film yang katanya mau bikin film.
Judulnya ada hantu di kuburan kan?
Lu jangan ngumpet lu.
Lu yang ngaku-ngaku jadi orang Sony BMG itu
Eh, tangan dingin, kutu kupret lu bohongin gue.
Wah, berarti lu berdua bohongin kita.
Kurang aja.
Ketemu gua gampar lu gendut.
Bisa lah, enak aja lu ngomong.
Bantuin dulu, Ki.
Wan, bangun Wan.
Gak akan mati kan?
Ya enggak lah, aku tuh cuma ngasih pelajaran biar dia nggak kawin sama Opi.
Eh, lu jangan macem-macem lu.
Eh, dia kayak gini gara-gara bodyguard gue.
Gue juga nyuruh orang buat ngalahin dia.
Bodyguard apaan? Itu tadi bodyguard lu yang cewek itu.
Iya, yang cadar hitam.
Lagi? Lu nggak ngeliat bodyguard gue segedut gitu?
Hah, dia sekali tonjok langsung KO dia.
Eh, lu gak usah ngaku-ngaku gitu deh.
Ya of course lah, tentu aja gue mau jadi pacarnya dia karena gue berhak.
Karena gue yang bikin dia KO kayak gini.
Sama dia juga gebukin dia tuh yang paketnya dari.
Bangun, Abang, ini kenapa suami saya?
Dia. Ayo ditolong.
bangun abang ini kenapa suami saya
Ayo cepat.
eh gimana sih
Pantesan aja berat, istrinya 9 lu gila.
Sekarang tahu. Ya.
Ternyata nggak berat. Gini.
Terima kasih ya.
Lu jangan pegang-pegang aja lu.
Terima kasihnya nggak enak.
Jadi ternyata bandot yang ngejar lo itu udah punya istri dan punya anak.
Iya, gue juga nggak tahu kan kalau kakek itu udah punya istri.
Ngaku-ngakunya sih kayaknya masih perjaka.
Gue juga kesel banget, benci banget.
Jadi siapa sekarang yang akan jadi cowok kamu?
Mendingan kamu sama aku aja.
Aku lebih keren dari dia.
Mendingan sama gue aja.
Kan gue juga udah ngalahin si bandot itu.
Karena kalian berdua udah berhasil bikin kakek-kakek itu KO.
Kalian berdua jadi pacar aku.
Dua. Keren.
Mana baju.
jadi howa bisa liat hal ini
Roman-roman.
Kalau begini caranya.
Lagian juga lu.
Kalau kagak sampai kawin.
Resek banget dah.
Aduh, mantep bener.
Pokoknya si Laura harus cepet-cepet kawin.
Kalau kagak, tahu aja sendiri.
Lu udah dibeliin segala macem.
Harus kawin sama dia.
Apaan lagi lu siapa, siapa, siapa?
Gue kagak ngerti omongan lu, epar, eper, eper, eper.
Gue gak mau tahu.
Yang penting lu udah dibelanjain segala macem.
Lu harus mau.
Lo udah dilamar, tanggung jawab.
Nya tau gak sih?
Di sekolahku tuh banyak cowok-cowok yang jauh lebih tajir daripada kakek-kakek itu.
Di sekolah aja tadi dia dikerjain.
Enak aja orang udah baik kayak gitu.
Ya udah terserahnya aja.
Kalau Nya mau jadi istri kesembilan dia.
Istri kesembilan.
Yes, 9, 9. Dia tuh penipu, tau nggak?
Ane pergi ke bioskop.
Mantap. Bareng Laura nonton Cowboy berduaan.
Aduh, mantap dah gue punya pacar.
Dapet cewek, cewek tajir kayak Laura.
Aduh, Babe. Sebentar lagi anak Babe yang paling ganteng ini akan jadi aktor terkenal.
Gimana sih? Nyanyi aja ada tamu tuh. Dicuekin bukan dicukur. Cukur.
Luki, lu nggak nanya di sekolahan lu, lu kesambet apa?
Kayak orang kesurupan, cengar-cengir nggak keruanan.
Biasanya lu pergi, kabur lu kalau Babe datang.
Hehe, Babe, Kakak Be, hari ini Lucky lagi seneng.
Masalahnya anak babe yang paling ganteng udah punya pacar sekarang. Laura be namanya.
Kalau gitu Babe mesti bikin syukuran nih buat lo nih.
Syukuran, Be.
Mesti bikin syukuran. Sebab apa? Lu untung masih laku.
Ah, pokoknya jangan banyak ngomong. Gue bikin syukuran buat lu.
Pokoknya gue bikin syukuran buat lo.
Pergi aja tuh orang. Kita masih demen sama dia.
Iya, Be. Dia nggak tahu kita lagi seneng, Be.
Malam Minggu, Ade pergi ke bioskop.
Ya, ngapain lagi bokap? Eh, sekalian aja tuh gelantungan di pohon, terus teriak-teriak, au, wow.
Sontoloyo, anak kurang ajar, bukannya bantuin, malah ngeledek ngatain bapak jadi orang hutan.
Kurang ajar. Waduh.
Waduh, waduh, waduh, waduh. Paling-paling nih bapak nih. Iya nih. Paling-paling. Emang nggak punya mata?
Ya, gimana sih, bokap? Ampun, Bapak, ampun, Bapak. Saya tidak sengaja. Malah duduk dia. Maunya.
Nimpuk si Gatot, dia tuh kurang ajar. Kena Bapak. Ampun, minta maaf, Pak. Ampun, Pak Haji. Ampun, ampun.
Maaf, Pak, nggak sengaja mau nimpuk si Gatot itu kena. Nggak sengaja. Iya, gua ngerti ya.
Pak, nanti ada waktu nggak? Ada apaan? Saya mau makan-makan.
Sama syukuran untuk dia ngeruat. Dia kan punya pacar anaknya orang kaya.
Tulul kantot. Iya, tulul. Wah, kurang aja. Oh iya. Iya. Salah ngomong, salah ngomong. Wah, mantap dong. Yang
Penting ada ginian nih. Pijet gratis. Mantap. Tolol lu.